Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. Sidang Isbat penetapan 1 Syawal 1444 Hijriah.
Dan kita akan langsung melihat bagaimana situasi pemantauan hilal di Pondok Pesantren Al-Hidayah Basmol, Jakarta.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Arief Kurniawan di sana.
Arief, selamat sore. Bagaimana pemantauan hilal di Pondok Pesantren Al-Hidayah Basmol sore hari ini? Silakan.
Ya, selamat sore Tiffany. Saat ini saya berada di lantai 4 di Masjid Al-Musyarin, Basmol, Kembangan Utara, Jakarta Barat.
Dan di titik inilah proses pengamatan hilal sudah dilakukan sejak pagi hari tadi dimulai pada pukul 10.
Dan di belakang saya ini dari tim Lembaga Falakiyah Pondok Pesantren Al-Hidayah Basmol ini sudah melakukan pengamatan hilal sejak sore hari tadi.
Di sini ada dua teleskop yang disiagakan, bahkan ada tiga di sisi sebelah sana.
Dan semuanya dari tim Lembaga Falakiyah.
Ini sudah mengamati apakah hilal akan terlihat atau sudah berapa derajat ketinggiannya sampai dengan sore hari ini.
Dan memang informasi terakhir pada sore hari tadi pada pukul 4.30 kurang lebih itu pengamatan terhadap hilal itu baru mencapai di ketinggian 1,5 derajat.
Dan jika 1,5 derajat itu artinya belum memenuhi syarat, di mana syarat yang kita ketahui adalah hilal harus berada di posisi 3 derajat.
Tapi untuk mengetahui lebih jelasnya lagi bagaimanakah proses pengamatan hilal di titik ini.
Sudah hadir bersama saya, ini adalah Bapak Abdul Gopur dari tim Lembaga Falakiyah Pondok Pesantren Al-Hidayah Basmol.
Selamat sore Pak Gopur.
Pak Gopur, sampai dengan sore hari ini bagaimana nih Pak? Apakah hilalnya sudah terlihat mencapai 3 derajat atau belum?
Untuk pengamatan hilal sampai sore ini kan belum dikatakan untuk mulai dilihat hilal.
Hilal baru dikatakan bisa dilihat atau diru'yah manakala matahari telah terbenam atau ghurub matahari.
Sekitar jam.
17.50-an. Baru nanti start kapan, berapa tinggi hilal yang mungkin untuk dilihat.
Karena hilal yang mungkin dilihat itu standarnya sekitar 3 derajat minimal dengan elongasi.
6,4. Lalu kan seingat saya kan ada gerhana matahari nih ya.
Nah, ini ada kaitannya nggak sih? Apakah ada pengaruhnya terhadap pengamatan hilal pada hari ini?
Kalau pengaruhnya sih tidak ada, insya Allah tidak ada lah.
Tadi proses gerhana matahari sebagian atau hibrid.
Itu tadi berkaitan dengan konjungsi istimewa.
Dan itu tidak ada kaitan nanti, oh berapa hilal tingginya sekian.
Tidak ada, insya Allah tidak ada.
Lalu untuk laporan dari ke pihak Kemenak sendiri sebagai masukan untuk sidang isbat nanti bagaimana, Pak?
Kami dari tim insya Allah akan melaporkan nanti setelah proses pengamatan hilal telah selesai.
Terlihat atau tidak terlihat, kami akan sampaikan dengan keadaan di lapangan, insya Allah.
Saat ini sore hari ini ada kendala nggak sih untuk pengamatan hilal sendiri?
Untuk saat ini sudah.
Di ufuk barat itu mendung, agak mendung ya.
Jadi posisi matahari aja kita tidak bisa melihat.
Kendalanya di cuaca.
Kalau dari ini kan di sini sudah 50 tahun ya Pak ya menjadi titik pengamatan hilal.
Nah, sampai dengan selama ini udah berjalan 50 tahun itu biasanya itu seringnya hilal itu memang kemungkinan besar akan bareng atau berbeda sih dengan.
kalau berdasarkan pengalaman
kalau berdasarkan pengalaman
Kalau berdasarkan pengalaman.
Hilal bisa dilihat di tempat ini ya, mungkin sekitar 5 atau 7 derajatan lah.
Itu pengalaman.
Adapun nanti berbareng ataupun belakangan atau seperti apa, itu nanti keputusan.
Kita tunggu aja nanti sidang isbat seperti apa.
Ya, insya Allah kita akan ikut sana.
Sampai sore hari ini jelang maghrib yang sudah terdekat itu berapa derajat tuh Pak yang sudah terlihat Pak?
Kita tidak bisa mendeteksi kapal berapa derajat.
Karena nanti hitungan derajat itu, ketinggian itu kita mulai.
Matahari telah terbenam, baru kita mulai start.
Berapa derajat mungkin atau tidak itu.
Kalau posisi sekarang mungkin tinggi juga.
Tapi hitungan mulainya itu manakala matahari telah ghurub atau tenggelam.
Selain di sini ada tiga lokasi lagi nih Pak ya di pengamanan titik hilal di Jakarta.
Nah, kalau untuk Baspol sendiri nih ada perbedaan nggak sih dengan tiga titik hilal lainnya?
Apakah di sini lebih tinggi atau bagaimana?
Kalau tempat titik POB atau pengamatan observasi bulan.
Di Jakarta kan ada 4, Kanwil, Departemen Agama Jakarta Timur, kemudian di Kepulauan Seribu.
Kemudian Jakarta Barat ada dua, ada Masjid Jami Al-Musyarin sama di Masjid Hasyim Asy'ari.
Masalah ketinggian itu kan relatif ya, dalam arti nanti imbasnya hanya di horizontal parallax atau beda pandangnya.
Mungkin kalau di sana mungkin lebih tinggi, tapi yang penting itu ufuknya itu.
Ufuk baratnya cerah atau tidak. Itu.
Oke, makasih Pak. Mudah-mudahan nanti jelang maghrib bisa terlihat ya hilalnya.
Ya, itu tadi penjelasan dari tim Lembaga Falakiyah Ponpes Al Hidayah Basmol.
Kita masih menunggu nanti kira-kira pukul 17.54 lah pada saat azan maghrib.
Ini baru akan jelas terlihat apakah hilalnya sudah memenuhi 3 derajat atau belum. Tiffany.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan atas laporan Anda.
Selamat sore, selamat bertugas kembali.